Warga ibu kota kini bisa segera mengobati kerinduan menonton film melalui layar lebar.
Gabungan pengusaha bioskop seluruh Indonesia siap kembali membuka bioskop mulai 29 Juli 2020.
Namun, ada beberapa protokol kesehatan yang harus dipatuhi pada masa new normal ini.
Sebelum memasuki area bioskop, terlebih dahulu kita harus mengisi data diri sebagai kontak tracking.
Apabila terjadi sesuatu hal yang tidak diinginkan dengan cara men-scan barcode yang telah ada di depan pintu bioskop.
Sebelum menonton, kita disarankan untuk bertransaksi atau membeli tiket film.
Dengan cara membooking online atau memesan online dengan aplikasi yang telah tersedia.
Untuk mengurangi interaksi dengan petugas di bioskop, kita bisa memesan makanan dan minuman.
Dengan cara men-scan barcode yang telah ada atau telah disediakan di tempat pembelian snack.
Ya, jadi berbeda dengan biasanya ketika masa new normal ini sebelum masuk ke studio.
Kita harus menyobek tiket kita sendiri dan menaruhnya ke.
Ke keranjang yang telah disediakan oleh petugas bioskop.
Petugas juga telah mengantisipasi potensi penularan virus lewat udara di ruang tertutup seperti studio bioskop.
Oke, kalau di bioskop sendiri Mbak, lingkungan kami itu memang selalu dibersihkan setiap akhir hari.
Jadi disinfektan kami pun disinfektan yang memang dipakai oleh maskapai penerbangan internasional.
Udah gitu juga dari sisi sirkulasi AC, sirkulasi udara.
Itu kami sangat memperhatikan sekali akan kebersihan sirkulasi AC dan udara juga.
Dan yang terakhir, jarak pengunjung di dalam studio sudah ditandai dan diberi jarak saat membeli tiket.
Satrio Adi, Fadli Julian, Jakarta.